Saya masih kangen sama suami saya.
Nanti suami Mbak Elsa ke sini lagi kok.
Kita nggak tahu kan dia datang ke sininya kapan.
Lepasin dong, Su.
Saya masih kangen sama suami saya.
Nanti suami Mbak Elsa ke sini lagi kok.
Kita nggak tahu kan kapan dia ke sininya.
Bener tuh kata Elsa.
Walaupun dia sibuk jualan pempek kering di Mesir,
Dia tetap ingat sama Neneng.
Bener tuh kata Elsa. Ih, Elsa pinter.
Sama kayak papanya Neng. Papanya Neng. Ah, kacang hijau. Rambut di muka.
Permisi dulu Bu Rosa, Pak Al, Bu Andin. Sama-sama. Sekali lagi terima kasih ya, Mas. Terima kasih.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Warahmatullahi wabarakatuh.
Masih siang, Ma.
Masih siang ya, salah.
Kemarin Nino datang ke sini loh, Rick.
Aku tuh seneng banget tahu.
Pasti kamu kan yang nyuruh Nino datang ke sini?
Ricky, kamu denger nggak suara aku?
Nino kemarin dateng loh ke sini.
Aku seneng banget tau.
Pasti kamu kan yang nyuruh Nino datang ke sini?